Mari kita lanjutkan pertandingan final putri dari perwakilan Kunanta. Ada Santriawati Butet.
Melawan Aris Triana dari pesantren Al Musaadah.
Bu, bu, bu, bu, saya mau nanya. Ibu merasa kehilangan anak apa kagak? Enggak, Pak. Saya nggak kehilangan anak.
Mana ya anak saya ya? Mana ya Iwan?
Sebentar, ibu kok mirip banget sih sama yang digambar ini? Ini ibunya Sergei. Yang
Ini ibu kehilangan anak. Alhamdulillah.
Kalau anak saya segede gini mah pantasnya jadi suami saya, Pak. Aduh Ibu, enak-enakan ngomong.
Buat suami saya, buat suami saya. Ibu nggak ngelihat saya apa? Saya ini, Bu, ya Allah, ini calon istrinya.
Alhamdulillah, anak saya ketemu juga. Alhamdulillah. Kirain yang ini anaknya. Dot. Mana ya? Kal, ngapain di sini?
Kalau ketemu orang itu harus assalamualaikum dulu, jangan ngagetin. Oh iya, assalamualaikum.
Kal. Lu orang ngapain di sini? Ya, nyari Dodot lah. Emang kamu belum tahu? Kan kata Trio Bemo Dodot di sekitar sini. Dia katanya datang mau nonton pertandingannya. Hah? Dodot? Iya. Siapa aja yang bilang, Kal? Trio Bemo. Jangan-jangan mereka itu cuma buat ngerjain kamu doang, Kal.
Bemo seneng banget.
Pas waktu Ustadz Ridwan dan Pak Doi buat gantiin kamu, Kal.
Oh, berarti Trio Bemo mau ngalahin aku.
Kal, tunggu, Kal.
Kok malah ketawa?
Keluar pakai tenaga.
Yang kencang, Sobri, yang kencang.
Kalau Lukman itu nggak kebanting itu.
Nggak mau lihat. Aku nggak mau lihat.
Kata Trio Bemo, ada duduk di depan Ustadz.
Makanya saya ke depan.
Eh, nggak taunya nggak ada.
Iya, ternyata dia mau maju duluan, Ustadz.
Dia pahlawan, Ustaz. Sebentar.
Sebentar, sebentar, sebentar. Ustadz mau ngomong nih.
Bukan gitu maksud saya, Ustadz.
Saya tuh cuman pengen.
Kunanta itu menang.
Saya tuh pengen belain Kunanta.
Taunya
Kamu apa yang kamu bela sih?
Kamu tuh kalah tadi.
Kita tuh gak menang.
Bukannya ngebela Kunanta, malah ngejatuhin Kunanta.
Kamu tahu gak sih?
Besok-besok kalau ada musuh itu dilawan ya.
Kan ini pertandingan serius loh, bukan.
Main-main loh. Ustaz.
Kita mesti fokus dengan keadaan sekarang.
Ini lagi darurat nih.
Kita masih ada kesempatan.
Makanya jangan sok pahlawan deh.
Haikal pakai baju dulu kali ya.
Bajunya. Buka, buka, buka.
Perwakilan dari Kunanta.
Haikal.
Bismillah ya.
Dari perwakilan pesantren Al-Rasyid.
Waduh, waduh, waduh, waduh. Si Haikal udah mau bertanding tuh. Pakde kudu dikasih tahu.
Jalan lagi. Gimana dong ini Assalamualaikum. Salam. Salam. Saya cuma mau ngasih tahu, itu si Haikal udah mulai bertani. Wow, gimana dong? Mendingan.
Cari mertua aku dulu. Ah, emaknya Bulbul kita cari dulu ntar pertandingan nomor 2. Udah ah.
Positi, niat kita kan mau support anak-anak bertanding. Masalah orang tuanya gampang.
Cari ntar aja ya. Betul itu. Saya setuju. Lebih baik tuh kita mendukung anak-anak. Ya, tapi udah.
Udah, Princess Sita ikutin Ayang Bulbul aja. Ah, muka pagi disenang-senengin begitu.
Semangat, semangat, semangat, semangat, semangat.
Mudah-mudahan Haikal ini bisa membawa Kunanta untuk jadi juara lagi. Yaelah.
Lawan Haikal mah kecil. Lawan aku dong. Apa? Besar, gak sebanding.
Berarti Kunanta berhasil masuk dua kategori. Apa? Kategori putri, Butet. Ya. Kategori putra.
Haikal. Alhamdulillah. Hebat kamu, Kal. Ya dong, Pak Ustadz. Saya menang karena arahan Pak Roy, Ustadz. Alhamdulillah.
Waduh, Pakde, Positai.
Tuh, tuh ada mama makanya minta tolong lagi kebingungan. Kayak emaknya Sergei ya? Bukan ah. Masa? Yuk kita.
Bantuin yuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Ini gimana pertandingan? Kenapa ya? Aman kan? Ibu nggak apa kan? Hah? Nggak apa-apa. Mam, mother. Ganteng. Ini mah nggak mungkin jahat kan? Saya tidak mungkin jahat. Saya mencari ibu saya. Teman saya tadi salah menyangka Anda ibu saya karena wajahnya mirip. Tapi
Terbebani untuk menjadi juara satu. Yang penting semangat terus, fokus, dan play fair. Oke? Siap, Om. Siap, Om. Ya. Dan Sobri, Sobri, kamu harus.
Dari Haikal ya. Dan yang terpenting adalah Kunanta, jadilah diri kamu sendiri ya. Sendiri. Jadi kamu
Nggak perlu menjadi orang lain tapi tidak sesuai dengan kemampuan kamu. Fahim tuh?
Ikutin nih. Aduh, cari ini. Sergei, cepet, pertandingan udah dimulai.
Ini kan wajahnya tetangga saya.
Mari kita lanjutkan pertandingan final putri dari perwakilan Kunanta. Ada Santriawati Butet.
Dari pesantren Al Musaadah. Udah ya, kamu nyerah aja.
Makin kesakitan. Heh, dengar ya. Yang namanya
Butet itu tidak pernah menyerah.
Menyerah?
Ini Lilis aja pegang.
Ingat, jangan lupa baca doa.
Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang ya.